Ini adalah virtual reality, di mana penggunanya akan masuk ke dalam.
Sebuah dunia virtual yang benar-benar berbeda dengan dunia nyata.
Sedangkan ini adalah augmented reality, teknologi yang bisa menggabungkan objek virtual ke dunia.
Nyata biasanya menggunakan smartphone, namun interaksinya terbatas. Welcome to Altura's immersive step-by-step training for an engine actuator repair. Dan ini.
Adalah mixed reality, sebuah teknologi yang memiliki campuran konsep antara virtual.
Reality dan augmented reality. Hasilnya, teknologi ini dapat menciptakan interaksi.
Yang lebih kompleks antara lingkungan nyata dan objek virtual yang diproyeksikan melalui.
Sebuah kacamata khusus. Untuk merasakan langsung teknologi mixed reality, saya mengunjungi kantor.
Microsoft Indonesia. Untuk menggunakan teknologi mixed reality secara optimal,
salah satunya bisa menggunakan aplikasi yang berbeda dengan aplikasi yang lain
Kacamata ini adalah kacamata HoloLens. Bedanya dengan kacamata virtual
Lain adalah bisa dilihat lensanya ini transparan, jadi kita tetap bisa melihat lingkungan sekitar.
Nantinya kacamata ini juga mampu menampilkan tampilan animasi grafis dan kita bisa melakukan.
Interaksi secara langsung menggunakan isyarat tangan.
Ketika pertama kali memakai HoloLens, beberapa menu virtual muncul di mata saya. Ada pula objek.
Lain yang bisa dipindahkan atau dimainkan seperti halnya benda nyata. Awalnya agak terasa aneh bagi saya.
Karena saya bisa melihat objek benda virtual sekaligus ruangan tempat saya berada.

Mencet-mencet sama ngambil barang.
Jadi sebenarnya untuk melakukan operasional menggunakan whole heritage ini.
Kita cuma cukup menggunakan tangan kita gitu ya.
Dengan 10 jari kita, kita bisa pegang objek tersebut gitu ya.
Jadi mungkin pembiasaan dari sisi bagaimana kita menggunakan environment kita gitu.
Jadi nanti objeknya beneran harus kita deketin.
Jadi kalau objek itu bendanya agak jauhan dikit, kita harus deketin.
Jadi benda hologram itu memang dia attach dengan apa yang ada di dunia nyata positioningnya.
Setelah beberapa saat saya mulai terbiasa, saya mencoba simulasi yang lebih sulit.
Yaitu mencoba fitur kolaborasi.
Di mana saya harus berlatih mengoperasikan sebuah mesin.
Dengan panduan seorang instruktur yang berada di tempat lain secara real time.
Lalu, bagaimana teknologi mixed reality ini bisa dijalankan?
Jadi ketika kita bawa teknologinya itu bisa beragam.
Dari mulai HoloLens untuk kacamata tadi, menggunakan smartphone.
Menggunakan tablet atau PC, bahkan menggunakan beberapa device seperti drone.
Jadi tergantung bagaimana skenario bisnis yang akan kita bangun bersama.
Dan itu tidak hanya terbatas pada device, tapi juga terhadap teknologi yang membantu di belakangnya.
Di Indonesia, teknologi mixed reality telah dimanfaatkan oleh beberapa industri seperti manufaktur, perhubungan, dan juga perbankan.
Biasanya dalam hal pelatihan karyawan dan perawatan peralatan.
Menurut Daniel Andrew, co-founder perusahaan yang menyediakan layanan mixed reality,
Adopsi teknologi mixed reality menunjukkan peningkatan setiap tahun.
Meski demikian, sebagai teknologi baru tentu masih ada beberapa kekurangan.
Klien pertama kita adalah PT Solusi Bangun.
Indonesia, Holcim dan grup semen lainnya itu, mereka punya empat pabrik.
Kita implementasi untuk 4 pabrik lintas pulau di Indonesia.
Sejauh ini salah satu feedback yang perlu enhancement adalah di level hardware.
Sendiri level device karena untuk saat ini penggunaan maksimum itu kurang lebih sekitar 1 jam lah untuk mereka melakukan remote maintenance kurang lebih.
Pada acara pameran teknologi Consumer Electronics Show 2023 di Las Vegas, Amerika, awal Januari lalu.
Teknologi imersif menjadi salah satu teknologi yang paling melonjol.
Beberapa produsen kacamata imersif memperkenalkan produk terbarunya.
Bahkan, sebuah startup dari Eropa menciptakan sebuah kacamata virtual reality yang bisa mengeluarkan aroma.
Lantas, apakah ini artinya tren teknologi mixed reality akan booming di tahun ini?
Kalau saya ngelihat sebenarnya.
Selain gaming gitu, tapi masa depan cukup besar di mixed reality itu kan ada di industri ya.
Di manufacturing, di riset, di industri lah ya.
Bahkan juga mungkin di real estate, di
Karena kan ini bisa gabungin dua dunia itu ya.
Jadi kurang lebih di situ.
Nah, mungkin ini bicara masalah prioritas saja.
Apakah mereka udah ngelihat ini sebagai prioritas yang must have?
Nice to have gitu. Karena kan teknologi itu pasti adopsinya ada hubungannya juga dengan
And benefit realnya apa sih?
Gitu kan. Saat ini teknologi mixed reality baru dimanfaatkan oleh kalangan industri.
Namun, tidak menutup kemungkinan di masa mendatang setiap orang dapat menggunakannya.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.